Ke informasi lain, pemirsa, juru bicara KPK Ali Fikri membenarkan KPK telah melakukan tangkap tangan di wilayah Bandung.
Yang diduga melibatkan Wali Kota Bandung, Yana Mulyana.
OTT KPK di Kota Bandung ini terkait dengan dugaan kasus suap pengadaan barang dan jasa di wilayah Kota Bandung.
Ali Fikri tidak merinci jumlah orang yang ditangkap, namun KPK akan segera memberikan keterangan selambat-lambatnya selama 1 kali 24 jam.
Ya, jadi benar ya, Jumat 14 April 2023, tim KPK kembali melakukan kegiatan tangkap tangan terhadap orang-orang yang diduga sedang melakukan tindak pidana korupsi di wilayah Kota Bandung, Jawa Barat.
Ini merupakan tindak lanjut dari laporan masyarakat yang diterima KPK atas dugaan pemberian dan penerimaan suap oleh penyelenggara negara.
Terkait pengadaan barang dan jasa.
ott kpk di kota bandung ini terkait dengan dugaan kasus dua pengadaan barang dan jasa di wilayah kota bandung ini terkait pengadaan barang dan jasa